Kayaknya gue mencium bau-bau kalau Surti dan Reva bersekongkol lagi.
Aduh, apa bener papi kamu gak ngizinin?
Tapi Om ini butuh penjelasan.
Ini kan pesta anniversary pernikahan om dan tante.
Bukan pesta anak muda atau hura hura gitu kan?
Duh, gue bener-bener gak enak deh sama papanya Boy.
Coba kamu jelaskan apa yang ibu jelaskan barusan.
Saya belum ngerti tentang materi itu.
Dari tadi ibu memperhatikan kamu.
Memang badan kamu di sini.
Tapi pikiran sama jiwa kamu tuh gak ada di sini, Reva.
Jadi buat anak-anak yang lain,
Tolong jangan sia-siakan waktu dan biaya yang dikeluarkan di sekolah ini.
Tapi kalau kalian keluar dari kelas ini.
Atau sekolah ini.
Tidak membawa secuil ilmu apa pun.
Itu namanya sia-sia.
Jadi, tolong konsentrasi maksimal mungkin di kelas saya.
Jadi saya tidak mau melihat kejadian ini lagi.
Saya mau kalian dengarkan penjelasan saya.
Karena yang rugi bukan saya.
Tapi kalian yang rugi tidak menyimak pelajaran dari saya.
Sekarang kita lanjut lagi ya.
Gimana ya si non teh nyuruh pura-pura.
Kira-kira CCTV teh itu.
Jin CCTV teh denger nggak?
Ya omongan Surti teh.
Teriak terus si nyomud.
Bau-bau kebohongan dan bau-bau pengkhianatan.
Ya ampun.
Nyomud teh kapan ngerekamnya kan?
Nyomud teh baru datang.
Gue melihara jin di rumah ini.
Jangan pakai miara-miara jin atuh nyomud.
Lagian juga nggak boleh pamali.
Supaya tidak ada pengkhianatan dan bau-bau kebohongan di rumah ini lagi.
Terus kalau nggak denger gimana?
Tadi teh kenapa bisa lupa?
Justru Reva tuh punya rencana lain.
Kita harus ngebales perbuatan Adriana yang udah begini.
Jadi nanti selama kita jalanin rencana.
Bibi pura-pura gak tahu ya kalau Bibi udah lihat kamera itu.
Nanti tuh Reva mau bikin rencananya.
Oke lah kalau begitu mas.
Jangan keceplosan juga.
Surti teh dipelegukin terus sama si nyomud ya.
Surti teh kudu ngomong kenceng kali ya.
Terus gerakan bibir Surti mesti jelas.
Jadi si nyomud teh bisa ngerti.
Gerakan bibir Surti.
Kalau gitu mah dua-duanya aja.
Ngomongnya mesti kenceng.
Gerakan bibirnya mesti jelas.
Bibir Surti teh paling seksi.
Nih, kata Non Repa kalau di sini pasti kelihatan di TV.
Gerak bibir Surti juga mesti kebaca ngomong apa sama nyomud.
Nanti tunggu dulu ya.
Kalau si nyomud teh udah pergi ke kantor.
Surti baru siap gerak, Non.
Ngomong apaan dia pas nanti gue pergi?
Kayaknya gue mencium bau-bau kalau Surti dan Reva bersekongkol lagi.
Kita ke kantor yuk, udah siang.
Ah, Surti, kamu jaga rumah baik-baik.
Kamu jangan aneh-aneh, jangan macem-macem, jangan berani sama saya.
Mas duluan. Karena asal kamu tahu,
Dan asal kamu mengerti.
Dan kamu harus ingat-ingat pesan nyonya bahwa di rumah ini saya pelihara jin. Aduh, iya Jadi kalau lu aneh-aneh macam-macam. Jangan.
Surti teh takut. Lenjeh banget ngomongnya. Takut. Ya. Takut. Emangnya Surti sekarang takut sama
Jin, jin, jin, jin CCTV. Siapa takut? Salah. Goodbye nyomud. Sekarang Surti nggak takut. Mwah.
Duduk dulu, duduk dulu, duduk, duduk. Lo kenapa sih tadi di kelas bengong terus gitu? Ada masalah ya? Cerita dong. Iya Reva, lu lagi ada masalah ya sama Boy ya? Lu kalau ada masalah sama Boy atau apa pun nih ya, ngomong aja sama kita. Kali aja kita bisa bantu ya. Iya, Re, lo.
Sendiri. Gak baik tahu.
Kita semua kan sohib lo semua.
Dan jangan sampai masalah lo di keluarga sama percintaan lo ngeganggu ke pelajaran lo di sekolahan.
Terus sayang juga sama prestasi lo, Re.
Lo kan juara kelas.
Jangan sampai nanti gue lagi yang juara kelas.
Megan, please deh.
Itu tuh gak mungkin.
Nilai lo aja belum tentu bisa ngelewatin nilai gue.
Sebenarnya nih gara-gara bokapnya Boy.
Bokapnya Boy itu kekeh tetap maunya gue datang ke acara anniversary itu.
Sedangkan gue udah bilang gak mungkin gue datang.
Karena bokap gue udah gak ngizinin.
Sama sekali nggak ngizinin.
Makanya itulah gue dari tadi mikirin.
Iya, emang tuh dasar mamut ya.
Mulutnya comel banget.
Kalau nggak sabar ya, gue cakar cak cak.
Omel ah, kayak bukan anak sekolahan aja.
Gak boleh gitu lah.
Tapi kan dia orang jahat.
Sudah yuk, girls.
Kita lanjutinnya di kantin aja.
Gue pengen makan, lapar.
Megan sekarang udah ketularan Dado nih.